Nah, selain rekonsiliasi yang menarik dinanti pasca Pilpres ini adalah susunan koalisi Kabinet Kerja.
Terkait hal ini, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar
Mengungkapkan keberatannya apabila ada tambahan mitra koalisi yang bergabung ke dalam koalisi pemerintahan Jokowi.
Muhaimin menilai apabila koalisi pemerintah terlalu gemuk.
Maka tidak ada mekanisme pengawasan yang baik dari oposisi.
Sebetulnya koalisi pendukung Pak Jokowi itu udah kegemukan.
Persen parlemen, dan nanti kan nggak ada check and balances.
Tetapi kalau memang itu menjadi urgensi agar rekonsiliasi, agar kebersamaan.
Ya, yang penting jangan ngurangi jatah PKB dah.